Rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia pada 18-19 Mei 2025.
Suku bunga deposit facility tetap sebesar tiga.
Dan suku bunga lending facility tetap sebesar lima.
Keputusan ini mempertimbangkan perlunya.
Menjaga stabilitas nilai tukar.
Di tengah ketidakpastian pasar keuangan global.
Meskipun Bank Indonesia melihat.
Adanya ruang penurunan suku bunga.
Seiring dengan rendahnya tekanan inflasi.
Dan perlunya mendorong pertumbuhan ekonomi.
Terutama pada tahun 2020 ini.
Bank Indonesia juga terus memperkuat.
Bauran kebijakan yang diarahkan.
Untuk memitigasi risiko penyebaran COVID-19.
Menjaga stabilitas pasar uang dan sistem keuangan.
Serta bersinergi dengan pemerintah dan otoritas terkait.
Dalam mempercepat pemulihan ekonomi nasional.
Di samping langkah-langkah yang telah dilakukan.
Bank Indonesia menempuh langkah langkah sebagai berikut.
Menyediakan likuiditas bagi perbankan.
Dalam restrukturisasi kredit UMKM.
Dan usaha ultramikro yang memiliki pinjaman di lembaga keuangan.
Pemberian jasa giro atas giro wajib minimum.
Bank-bank yang ada di Bank Indonesia. Ketiga.
Memperkuat operasi moneter dan pendalaman pasar keuangan syariah.
Melalui instrumen fasilitas likuiditas berdasarkan prinsip syariah.
Pengelolaan likuiditas berdasarkan prinsip syariah.
Dan sertifikat pengelolaan dana berdasarkan prinsip syariah.
Antar bank atau SIPA. Yang keempat.
Mendorong percepatan implementasi ekonomi dan keuangan digital.
Sebagai bagian dari upaya pemulihan ekonomi.
Melalui kolaborasi antar bank dan fintech.
Untuk melebarkan akses UMKM dan masyarakat.
Kepada layanan ekonomi dan keuangan.
Ke depan, Bank Indonesia akan terus mencermati.
Dinamika perekonomian dan pasar keuangan global.
Serta pengaruh dari COVID-19.
Terhadap perekonomian dari waktu ke waktu.
Serta mengambil langkah langkah kebijakan lanjutan.
Yang diperlukan secara terkoordinasi.
Yang erat dan dengan pemerintah dan KSSK.
Untuk menjaga stabilitas makroekonomi dan sisi keuangan.
Serta pemulihan ekonomi nasional.
Kami melihat bahwa pandemi COVID-19.
Di global menurunkan pertumbuhan ekonomi dunia.
Sementara pengaruhnya terhadap ketidakpastian pasar keuangan dunia.
Yang memuncak pada bulan Maret sekarang mulai meredah.
Sejalan meluasnya pandemi COVID-19.
Dan disertai berbagai upaya penanggulangan pembatasan aktivitas masyarakat.
Di triwulan 1 2020 di banyak negara di dunia.
Dengan proyeksi kontraksi ekonomi yang berlanjut.
Bank Indonesia memperkirakan ekonomi global.
Mencatat pertumbuhan negatif dua.
Pertumbuhan ekonomi dunia diperkirakan kembali meningkat pada tahun 2022.
Didorong dampak positif stimulus kebijakan yang ditempuh di banyak negara.
Di dalam negeri.
Pandemi COVID-19 juga telah mempengaruhi pertumbuhan ekonomi domestik.
Melambat dibandingkan dengan pertumbuhan triwulan sebelumnya sebesar 4.
Penurunan terutama berasal dari melambatnya ekspor jasa.
Dengan sektor yang paling terdampak terjadi di sektor perdagangan, hotel, dan restoran atau PHRR.
Kinerja komponen dan sektor yang terkait dengan penanganan COVID-19 berlangsung cukup baik.
Tercermin pada konsumsi pemerintah dan konsumsi rumah tangga untuk makanan kesehatan dan pendidikan.
Serta sektor informasi dan komunikasi.
Mengindikasikan perlambatan pertumbuhan ekonomi Indonesia akan berlanjut.
Seperti tercermin dari kembali menurunnya survei penjualan eceran.
Dan Purchasing Manager Index atau PMI.
Bank Indonesia memperkirakan pertumbuhan ekonomi Indonesia pada tahun
Akan menurun sejalan dengan dampak COVID-19.
Lebih rendah dari perakiraan semula.
Pada 2021, pertumbuhan ekonomi diperkirakan akan kembali meningkat.
Didorong oleh pemulihan ekonomi dunia yang mencatat pertumbuhan tinggi.
Serta dampak positif dari berbagai stimulus kebijakan yang ditempuh.
Baik oleh pemerintah, Bank Indonesia, OJK, maupun oleh dunia usaha.
Di sisi eksternal, ketahanan sektor eksternal ekonomi Indonesia terjaga cukup baik.
Defisit transaksi berjalan pada triwulan 1 2020 menurun menjadi di bawah 1,5%.
Dari angka yang tercatat pada triwulan 4.
Defisit transaksi berjalan 2,8% dari PDB.
Kondisi ini dipengaruhi oleh menurunnya import sejalan melambatnya permintaan domestik.
Sehingga meminimalkan dampak berkurangnya ekspor.
Akibat kontraksi pertumbuhan ekonomi dunia.
Sementara itu, transaksi modal dan finansial mengalami penurunan signifikan pada triwulan 1.
Karena besarnya aliran modal keluar akibat kepanikan pasar keuangan global.
Aliran masuk modal asing kemudian kembali masuk mulai bulan April 2022.
Didorong oleh meredanya ketidakpastian pasar keuangan global.
Serta tingginya daya saing aset keuangan domestik.
Dan tetap baiknya prospek perekonomian Indonesia.
Investasi portfolio sejak April 2020 hingga 14 Mei 2020.
Setelah pada triwulan 1 2020 mencatat net outflow 5,7 miliar dolar Amerika Serikat.
Posisi cadangan devisa akhir April 2020 meningkat.
Menjadi 127,9 miliar dolar Amerika Serikat.
Setara dengan pembiayaan 7,8 bulan import.
Atau 7,5 bulan import.
Dan pembayaran utang luar negeri pemerintah.
Serta berada di atas standar kecukupan internasional.
Sekitar 3 bulan impor.
Bank Indonesia menilai posisi cadangan devisa ini.
Lebih dari cukup untuk memenuhi kebutuhan impor.
Dan pembayaran utang luar negeri pemerintah.
Serta kebutuhan untuk stabilisasi nilai tukar rupiah.
Secara keseluruhan, Bank Indonesia memperkirakan.
Defisit transaksi berjalan 2020 diperkirakan akan menurun.
Menjadi di bawah 2% dari PDB.
Dari perakiraan sebelumnya 2,5 sampai 3% PDB.
Nilai tukar rupiah menguat.
Seiring dengan meredanya ketidakpastian pasar keuangan global.
Dan terjaganya kepercayaan terhadap.
Kondisi ekonomi Indonesia.
Setelah menguat pada bulan April 2022.
Nilai tukar rupiah pada bulan Mei 2022.
Sampai tanggal 18 Mei 2022.
Rupiah menguat 5,1% secara rata.
Dibandingkan dengan tingkat pada akhir April 2022.
Namun demikian, rupiah masih mencatat depresiasi.
Sekitar 6,52% dibandingkan dengan level akhir 20.
Akibat depresiasi yang sangat tajam pada Maret 2022.
Aliran keluar modal asing didorong oleh kepanikan.
Pasar keuangan global pada waktu itu.
Aliran masuk modal asing dan besarnya pasokan falas.
Bank Indonesia memandang bahwa.
Tingkat nilai tukar rupiah dewasa ini.
Sehingga berpotensi akan terus menguat.
Dan mendukung pemulihan ekonomi nasional.
Inflasi tetap rendah dan mendukung stabilitas perekonomian.
Inflasi IHK pada April 2020 tercatat 0,08% month to month.
Lebih rendah dari inflasi bulan sebelumnya sebesar 1% month to month.
Inflasi yang rendah dipengaruhi oleh melemahnya permintaan.
sejalan dengan dampak covid sembilan belas serta tetap memadainya pasokan perusahaan

Barang dan lancarnya rantai distribusi, seperti tergambar pada dinamika komponen inflasi.
Dalam hal ini, inflasi inti menurun dipengaruhi oleh konsistensi kebijakan Bank Indonesia.
Dalam mengarahkan ekspektasi inflasi sesuai sasaran yang ditetapkan.
Demikian juga inflasi kelompok volatile food mengalami deflasi.
Terutama dipengaruhi oleh koreksi harga di beberapa komoditas.
Akibat melambatnya permintaan serta memadainya pasokan.
Sementara itu, kelompok administer prices juga mencatat deflasi.
Terutama didorong oleh berlanjutnya koreksi tarif angkutan udara.
Dengan perkembangan tersebut, secara tahunan inflasi IHK pada April 2022.
Tercatat 2,67% menurun dibandingkan dengan inflasi.
Bulan sebelumnya 2,96%.
Ke depan, Bank Indonesia terus akan secara konsisten menjaga stabilitas harga.
Dan memperkuat koordinasi kebijakan dengan pemerintah.
Baik di tingkat pusat maupun daerah.
Untuk mengendalikan inflasi agar tetap rendah dan stabil di dalam sasaran.
Yaitu sebesar 3% plus minus 1% pada tahun 2020 dan 2021.
Koordinasi dengan pemerintah juga dilakukan dalam rangka pengendalian inflasi.
Pada bulan Ramadan dan Hari Raya Idul Fitri 1441 Hijriah.
Kondisi likuiditas perbankan tetap memadai dan mendukung berlanjutnya penurunan suku.
Likuiditas perbankan yang memadai tercermin pada.
Rata harian volume puat April 2020 yang tetap tinggi, yaitu Rp9,2 triliun.
Serta rasio alat likuid terhadap dana pihak ketiga yang tetap besar, yaitu 24,16% pada bulan Maret 2022.
Perkembangan ini berdampak positif pada penurunan suku bunga.
Baik di suku bunga rata rata puap maupun suku bunga jibor.
Demikian juga rerata tertimbang.
Suku bunga deposito dan kredit juga tercatat 5,92% dan 10,17%.
Atau menurun masing-masing 11 basis point dan 19 basis point dari angka Maret 2022.
Perkembangan tersebut sejalan dengan kebijakan Bank Indonesia yang terus menjaga kecukupan likuiditas.
Likuiditas di pasar uang dan perbankan atau yang sering disebut quantitative easing.
Stabilitas sistem keuangan tetap terjaga meskipun potensi risiko dari dampak makin meluasnya penyebaran COVID-19.
Terhadap SSK perlu terus diantisipasi.
Stabilitas sistem keuangan yang terjaga tersebut.
Tercermin dari tingginya rasio kecukupan modal atau capital adequacy ratio atau CAR perbankan.
Yang pada bulan Maret 2020 tercatat 21,63%.
Sementara itu, rasio kredit bermasalah atau non performing loan tetap rendah.
Ke depan, Bank Indonesia terus meningkatkan peran sistem pembayaran dalam mendukung upaya pemulihan ekonomi dari COVID-19.
Untuk itu, Bank Indonesia terus mendorong digitalisasi layanan keuangan dengan memperluas akses dan literasi keuangan melalui pembayaran digital.

Idul Fitri, Bank Indonesia juga terus memperkuat kesiapan operasional, kelancaran, keamanan, dan keandalan sistem pembayaran, baik yang diselenggarakan.
Target maksimumnya 30, kami bisa membeli maksimum 7,5 triliun. Dalam hal di dalam pasar non.
untuk itu bank nisa terus meningkatkan peran sistem pembayaran dalam mendukung upaya pemulihan ekonomi dari covid sembilan belas
Dan apabila ini tidak mencukupi, kami juga bisa melalui.
Kebutuhan likuiditas yang mereka lakukan tentu saja kalau yang sangat pendek bisa melalui pinjaman antar bank.
Kalau mereka memerlukan satu minggu, satu bulan, 3 bulan, 6 bulan, bahkan.
Bisa ke BI melakukan repo.
Bank ke BI membawa SBN.
Menjual dengan janji membeli kembali.
Bank punya 886 SBN-nya.
Sesuai penyangga likuiditas makronya 6%, 330.
Nah, sisanya 563 bisa direpokan.
Setiap hari buka warung, silahkan.
Bank banknya datang membawa SBN.